Pencarian kelompok Santoso masih dilanjutkan hingga bulan Mei mendatang. Empat sektor pencarian dalam radius 60 x 40 km dari Napu hingga Poso pesisir Sulawesi Tengah menjadi daerah fokus operasi.
Jejak kelompok Santoso kini mendekati jalur sungai karena jalur logistik sudah terputus.
Pasukan gabungan menelusuri jalur sungai di perbatasan Desa Sedoa dan juga Wasa.
Pola pencarian ini juga dilakukan setiap hari mengingat kelompok Santoso kini terpecah karena putusnya jalur logistik mereka.
Sungai deras seperti ini yang dilalui tim Satgas saat mencari kelompok Santoso.
Hampir tidak ada jalan setapak terbuka di tengah hutan pegunungan Napu.
Salah satu jalan yang dapat dilalui adalah jalur sungai.
Ada indikasi dalam 2 pekan terakhir kelompok Santoso mulai mendekati sungai karena kehabisan bahan makanan.
Hingga kini total 10 anggota kelompok Santoso tewas dalam pengejaran.
Empat anggota lainnya tertangkap selama 4 bulan berlangsungnya operasi Tinombala.